Dan bagi Anda pemilik kendaraan roda 2 ataupun roda 4, salah satu faktor yang menentukan keamanan berkendara adalah ban.
Ya, apalagi bagi yang hendak pulang kampung menggunakan kendaraan pribadi saat Lebaran nanti.
Anda harus bisa memilih ban yang sesuai dengan kondisi jalan dan memenuhi standar.
Untuk memastikan kualitas manufaktur ban dan meningkatkan keamanan di jalan raya.
TÜV Rheinland mendirikan laboratorium pengujian ban independen pertama di Indonesia yang berlokasi di Taman Tekno BSD Tangerang Selatan.
Lab seluas 530 meter persegi ini disertifikasi penuh oleh Bandar Standardisasi Nasional Indonesia.
Selain itu, lab tersebut berkualifikasi menguji ban mobil penumpang, truk, bus, dan sepeda motor untuk memenuhi standar nasional serta internasional.
Pembukaan lab ini dilakukan bertepatan dengan kondisi penjualan mobil di Indonesia yang diprediksi akan meningkat.
Fasilitas ini akan mendukung target Kementerian Perindustrian Indonesia.
Mendorong daya saing industri melalui peningkatan standarisasi dan target Kementerian Perhubungan.
Tujuannya adalah mengurangi angka kecelakaan menjadi nol dengan memenuhi kebutuhan pengujian.
Ban berkelas dunia di Indonesia.